Kepada investor, kepada para pengusaha, kepada rakyat.
Ya, saya kan dari partai dulu diusulkan jadi wakil ketua DPR.
Saya tidak bersedia.
Karena Pak Hatta waktu itu mengatakan, Zul nanti udah menjadi ketua umum PAN saja.
Oh, Pak Hatta bilang begitu.
Jadi udah sepakat Pak Zul, nanti saya di MPP, Zul jadi ketua PAN.
Nah, karena jadi bakal ketua PAN, saya nggak mau sibuk.
Jadi wakil ketua DPR.
Jadi saya nggak bersedia.
Pak Atta bilang, udah kalau gitu wakil ketua MPR aja.
Masa ketua partai nggak ada jabatan?
MPR aja saya nggak pernah mimpi.
Lebih dari cukup.
Nggak pernah berpikir untuk
Enggak, MPR aja nggak pernah mikir.
Mirip kayak Bapak waktu jadi ketua MPR tiba.
Nah, saya udah ketua MPR udah tinggi banget.
Saya jadi anggota DPR aja udah luar biasa, apalagi nih ketua MPR.
Tapi kalau Bapak jadi guru, kasihan sekolahnya, Pak, bayarnya Bapak mahal kan?
Perlu nggak usah bayar. Oh gitu ya.
Karena apa mau jadi guru?
Saya berpendapat negara ini kalau mau maju,
Bangsa ini kalau mau maju, nggak ada lagi kalau nggak pendidikan.
Tidak ada lagi selain itu.
Itu ya Pak ya?
Berhentilah ngomong Indonesia kaya, Indonesia kaya itu.
Kekayaan alam itu bisa menjadi bencana.
Yang paling penting itu manusianya harus kaya.

yang paling penting itu manusianya harus kaya ilmunya

Tapi kan dia jagain portal, Pak.
Portalnya lewat jalannya lewat dia yang cuma.
Kalau nggak ada ilmunya mana bisa.
Orang malah.
Ekonomi yang melambat, Malaysia mulai gaduh besar, gitu, kita khawatir.
Itu ada pembicaraan dulu dengan Pak Amin nggak, Pak?
Pembicaraan yang intens.
Oh, sering, berapa kali.
Keputusan final untuk.
Oke Pak Zul, karena kemarin kan
Tanggal 1 atau tanggal 2.
Itu pertemuan di rumah Di rumah Pak Zul. Kok saya?
Ada siapa aja Pak Zul kalau boleh tahu itu?
Lengkap itu.
Pengurus DPP, Ketua Dewan Kehormatan, Ketua MPP. DPP,
Berarti nggak bilang-bilang ya Pak sama KMP sendiri?

Ya kan harus ketemu, kalau nggak ketemu nanti salah paham.
kalau gak ketemu nanti salah paham
kalau gak ketemu nanti salah paham
Anak tua.
Anak tua.
Paling tua, jadi harus bisa mandiri.
Harus bisa berusaha.
Maka diajarilah berniaga itu.
Nah, ternyata betul.
Kita kalau sudah percaya diri.
Berusaha berdagang itu timbul kepercayaan diri.
Kita bisa hidup di mana saja.
Jadi kalau udah punya ilmu niaga,
Saya percaya saya bisa hidup di mana saja.
Mau hidup di Lampung, hidup di Jakarta.
Hidup di mana saja saya udah bisa hidup saya.